Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Yasonna Laoly dan Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Eko Putro Sanjoyo mengaku tidak akan mundur dari jabatan menteri meski maju menjadi calon anggota Badan Legislatif.
Keduanya akan memanfaatkan waktu libur untuk berkampanye.
Belakang partai politik. Ya. Saya ditugaskan partai, saya sudah lapor Bapak Presiden, ya, lapor. Saya mengatakan bahwa saya akan melakukan kerja-kerja saya.
saya sekali datang minta ingin cuci ke presiden tidak menggunakan fasilitas negara
Bentuk tim aja, kontrol dari jauh, saya sekali datang, minta izin cuti ke Presiden, tidak menggunakan fasilitas negara. Pak, tapi kalau Senin sampai Jumat kan Bapak masih Menkumham nih. Oh ya. Ketika bertemu dengan Ketua KPU gitu, apakah rentan?
Ya itu kan nggak, kalau ketua KPU kan ya pasti mereka itu kan profesional kan, KPU-nya juga profesional, mana mungkin. Pertimbangannya Bapak.
Saya diminta sama partai.
Artinya bahwasannya adalah ini akan mengundurkan diri atau enggak sebenarnya, Pak?
Kan Presiden bilang nggak harus mengundurkan diri kan.
Dan itu nggak ganggu kerjaan karena kita bisa lakukan di weekend-weekend aja, sosialisasi atau kampanye.
Apakah dengan adanya menteri ini kan sebenarnya nyaleg karena ada sebagai dinilai sebagai vote getter?
Sebagai bentuk kegagalan kaderisasi dari partai itu sendiri, Pak Eko?
Enggak juga sih, kadernya banyak ya, cuman kan diminta untuk partisipasi aja.
Ini kan secara etika, secara aturan memang tidak mengharuskan, tapi bahwasannya secara etika Pak, apakah harus mengundurkan diri juga? Saya sendiri nggak.
saya sendiri nggak mau nyalek saya juga nggak pernah nyalek saya ingin jadi pengurus partai
Tapi karena instruksi dari partai saya lakukan.
Kita ngikut aturan aja.